Mabes Polri membenarkan status tersangka Presidium Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Atas pelanggaran pemilu gugur atau proses penyidikan dihentikan.
Hal tersebut disampaikan Kepala Biro Penerangan Mabes Polri.
Brigjen Pol Dedi Prasetyo di Mabes Polri, Jakarta Selatan.
Dedi mengatakan status tersangka Presidium Alumni 212 Slamet Ma'arif.
Atas pelanggaran kampanye di Solo, Jawa Tengah beberapa waktu lalu.
Dinyatakan gugur atau dihentikan.
Hal tersebut diputuskan setelah pihak kepolisian bersama Gakumdu dan para ahli pidana.
Melakukan gelar perkara dan tidak menemukan bukti kuat unsur kesengajaan tersangka.
Dalam acara keagamaan di Solo, Jawa Tengah sebagai bentuk kampanye.
Sementara tidak menutup kemungkinan proses penyidikan akan berlanjut.
Bila adanya bukti baru yang menguatkan acara di Solo adalah bukti kampanye.
Dari hasil gelar perkara yang dilakukan oleh penyidik.
Bersama dengan Gakkumdu serta.
Para ahli.
Ahli.
Mens rea artinya bahwa.
Tersangka MS itu.
Perbuatan unsur kesengajaan.
Di dalam suatu perbuatan pidana itu.
Belum cukup bukti.
Oleh karena dari gelar tersebut.
Sementara proses penyidikannya dihentikan.